Hari ini, Saudara, diprediksi menjadi puncak arus balik di Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Data dari PT KAI Daop 1 ada 47.317 penumpang yang tiba menggunakan kereta di Stasiun Pasar Senen dan Stasiun Gambir.
Penumpang kereta yang tiba di stasiun Pasar Senen didominasi dari wilayah Jawa Timur.
Daop 8 Surabaya mengoperasikan 11 kereta jarak jauh tambahan.